Badan Aksesibilitas Telekomunikasi dan Informasi, Kementerian Komunikasi dan Informatika menggelar sosialisasi budaya digital kepada puluhan emak-emak di Kabupaten Sintang, Kalimantan Barat.
Sosialisasi tersebut bertujuan agar ibu-ibu cakap dan aman melakukan kegiatan dengan media internet.

Sosialisasi dilaksanakan di halaman Masjid Al-Islah, Komplek BTN Cipta Mandiri 1 dan dibuka oleh Kepala Bidang Komunikasi Publik Dinas Kominfo Kabupaten Sintang, Syukur Saleh. Trainer kegiatan sosialisasi Bakti Kominfo Kabupaten Sintang, Maria Victoria menyampaikan, kegiatan
Sosialisasi budaya digital ini merupakan roadshow sesi kelima dengan tema kontekstual Jempolmu, Harimaumu. Sosialisasi ini bertujuan untuk memberikan pemahaman kepada ibu-ibu agar cakap dan aman melakukan kegiatan dengan media internet.
Hal itu perlu dilakukan karena dunia digital sangat erat dengan perempuan dan kaum ibu-ibu, khususnya yang sering menjadi korban penipuan terutama dalam perdagangan online maupun pinjaman online.
Saya memberikan sosialisasi atau pemahaman bagaimana.
Aman dan cakap berdigital pada ibu-ibu di Komplek BTN Cipta Mandiri 1 yang terdiri dari sekitar 40-an orang ibu.
Adapun maksud dan tujuannya adalah sebetulnya dunia digital dengan perempuan sangat erat sekali, karena ibu-ibu khususnya kami perempuan ini paling sering menjadi korban oleh penipuan, oleh adanya cyber.
mas lena selesai berpengalaman
Satu peserta dalam sosialisasi ini mengaku sangat beruntung dapat mengikuti sosialisasi tersebut karena perkembangan dunia digital saat ini luar biasa.
Dan jika disalahgunakan, bisa membawa dampak negatif bagi penggunanya.
Bagi kami di BTN Cipta Mandiri 1 ya menyambut dengan senang hati dan luar biasa support karena dunia digital ini akan bisa menjebak bagi masyarakat atau ibu-ibu yang awam.
Kalau tidak menggunakan dengan baik.
Contoh yang sudah disampaikan tadi mengenai berita hoak, terus cara penggunaan digital, dan itu manfaat luar biasa bagi kami.
Kami sangat berterima kasih karena itu manfaat untuk agar ibu-ibu berhati-hati baik dalam hal negatif itu tidak langsung respon dengan dunia.
Para peserta berharap kegiatan sosialisasi seperti ini dapat dilaksanakan secara berkesinambungan oleh Bakti Kominfo agar semua masyarakat bisa semakin bijak.
Untuk bermedia sosial di tengah gempuran dunia digital yang semakin maju.